Perkembangan terakhir semua sudah bisa kita tuntaskan di uji kliniknya baik tahap 1.
Sepengetahuan kami, dalam bahasa awam yang disampaikan oleh peneliti, hasilnya sesuai dengan harapan kita.
Vaksinnya cukup efektif di berbagai obyek yang kita berikan itu dalam bentuk makaka maupun mais.
Dari dua sisi, yang pertama sisi keamanan.
Diidentifikasi cukup atau bahkan sangat aman gitu kan, baik ketika di Mais maupun di Makaka.
Kemudian di Makaka juga nampaknya kurang lebih sama.
Terhadap varian Delta pun vaksin ini bisa mengidentifikasi dengan baik sesuai dengan yang rancangannya.
Memang didorong untuk bisa ke A maupun ke mutasi-mutasi yang baru.